baru bangun lo
Thanks ya, Opi, udah bolehin gue nginep sini.
Iya, sama-sama. Biasa aja kali, Ra.
Eh, Opi, sok atuh gancang ajak si Laura sarapan. Ya.
Kok ditutup sih pintunya, gimana sih? Buka dong, tega banget sih.
Pokoknya gua udah berhenti ngomong sama lu.
nyah buka pintunya
Ya elah si Laura apaan sih lagi nih? Pakai beginian segala. Udah tahu gua kagak bisa baca.
Pakai ngisi tulisan segala. Maksudnya apaan sih?
Hei Laura, apa sebenarnya maksud lu nih?
Enak aja, lu kan tahu gua kagak bisa baca.
Kenapa lu pakai kirimin beginian nih? Gue kan kagak ngerti.
Itu artinya, Nya sayang, bukain pintunya dong. Laura digigitin nyamuk.
Sekarang lu tulis lagi jawabannya. Cepetan.
Gua ogah bukain pintu. Titik.
Emangnya gua rasa lu.
Ya udah, kalau Nya mau yang kayak gitu, oke.
Aku nggak akan balik lagi ke rumah. Aku pergi, aku kabur.
Gi, pergi. Emangnya gue pikirin, paling juga lu gertak sambel doang.
Kagak pergi. Emang gua nggak tahu akal lu begitu.
Kamu teh cengengesan.

Enggak, Tante, nggak ada apa-apa kok.
Lele, sok atuh tong bohong sama tante. Tante mah bisa baca isi hati kamu.
Sok atuh cerita, curhat sama tante. Sok.
Mana? Rek ngadenge.
Opi emang lagi suka sama seseorang.
Tapi ya orang itu nggak tahu kalau Opi suka sama dia.
Eh, apa susahnya?
Kalau kamu sudah suka sama dia mah tinggal bilang I love you, sudah beres pan.
Masalahnya nggak segampang itu, Tante.
Opi kan tukeran peran sama Laura di sekolah. Opi jadi cewek miskin ceritanya.
Enggak apa Tante. Enggak ada apa-apa kok.
Bentar ya, Tante, Opi bukain dulu pintunya.
Teu ngarti barusan naon tukeran naon eh.
Laura, lo ngapain di sini?
Nya gue nggak ngizinin gue di rumah, nggak ngizinin gue masuk, gue diusir.
Enggak sih, gue gak diusir, gue yang lari, terus kesel.
Yaudah deh, masuk yuk.
Ya Allah, si Laura di luar. Semalam kan gue kunciin.
Waduh, mana kedinginan dia semalam. Jangan-jangan dia lapar lagi.
Kasian juga tuh bocah.
Gue suruh dia makan ah.
Ke mana tuh bocah?
Buset, bener apa dia pergi?
Waduh, kacau nih. Beneran dia pergi.
Lu pergi beneran?
Ya ilah ilallah, Laura, gue cuma pura-pura doang.
Lu tega amat sih gua ditinggalin orang.
Gua di sendirian, Laura, lu jangan pergi ngapa?
Kesian sama nyalu, Laura.
Gue nyari ke mana nih bocah?
Mana perawan atu-atunya lagi kalau dia apain orang.
Aduh, mati dah gue.
Baru bangun lo?
Thanks ya Opi, udah bolehin gue nginep sini.
Iya, sama-sama. Biasa aja kali, Ra.
Eh, Opi, sok atuh gancang ajak si Laura sarapan.
Maem heula atuh, nya.
Kok malah mau tidur lagi sih? Bangun cepetan, mandi.
Ah, bentar, Opi, gue masih ngantuk, mau tidur dulu.
Nggak bisa, lo harus mandi sekarang.
Tadi tante gue udah nyuruh lo untuk sarapan. Ayo, cepetan.
Aduh, Pi, kan jarang-jarang gue boleh tidur di kasur yang enak kayak gini.
Nggak bisa. Udah cepetan mandi sekarang.
Laura, sok atuh. Kudu nyobain resep baru tante.
Ngeunah pisan. Sok coba atuh.
Ra, emang lo gak kepedesan deh?
Itu makanan kan pedes banget.
Kumaha ngeunah, ngeunah pisan.
Nah, geuningan, kunaon?
Tapi kok reaksi pedesnya telat ya, Tante ya?
Kita harus cari strategi baru untuk menjebak si Opi.
Hah?
Maksud gue, lu bantuin cari.

Jadi gue bantuin mikir, terus lu senang gitu.

Eh, Mir, lo apa-apaan sih?
Nggak bisa terima nih gue nih.
Lu berani ngelawan

mampu ah ibu

buka dia loh
Lo tuh cepet panasan orangnya.
Gue bercanda doang, acting itu acting.
Ah, marah-marah aja lo, sayang.
Ada tamu tuh, bukain pintu.
Mau lawan gua dia.
Mau ketemu sama ayah.
Laura, sok atuh ajarin si Opi biar bisa deket sama cowok, pacaran gitu.
Makanya sok atuh mumpung malam minggu ieu teh nya diajakin atuh jalan-jalan.
Keliling-keliling Jakarta ke mall biar bisa dapet cowok.
Kalau tante bolehin sih, aku mau ngajak Opi keliling-keliling sama pacar-pacar aku.
Hah?
Lebih dari hiji.
Oh, emangnya kamu teh sabaraha pacarna?
Gelo pisan budak teh.
Ini hebat ih.
Aya dua pacarna.
Nah, sok atuh, mumpung weekend diajarin si Opi. Biar udah dapet dua juga pacarnya.
Tante kasih modal jalan-jalan ya.
Sok atuh ambil.